Presiden ke-10 dan ke-12 RI Jusuf Kalla menanggapi soal wacana dihidupkan kembali Dewan Pertimbangan Agung atau DPA.
Menurut JK, untuk memberikan masukan kepada kepala negara sudah ada Dewan Pertimbangan Presiden atau Wantimpres.
Jusuf Kalla berpandangan tidak perlu ada penggantian Wantimpres.
Adapun Dewan Pertimbangan Agung merupakan salah satu lembaga negara yang dihapuskan dalam perubahan keempat Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Pak JK izin Pak. Kasih jalan, kasih jalan. Pak JK izin Pak, boleh. Ini ada wacana Dewan Pertimbangan Agung mau dihidupkan lagi, ada komentarnya Pak?
Dewan Pertimbangan Agung mau dihidupkan lagi wacananya, Pak. Ada komentar, Pak?
Kan ada Wantimpres mengganti Dewan Pertimbangan Agung.
Jadi nggak perlu rasanya Wantimpres saja sudah cukup ya Pak ya?
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Merespons wacana Presiden Joko Widodo menjadi penasehat khusus Prabowo.
Melalui pengaktifan kembali Dewan Pertimbangan Agung.
Airlangga mengaku Golkar belum pernah membahas hal tersebut.
Tetapi akan selalu mendukung langkah Jokowi dan juga Prabowo.
Kalau itu belum pernah dibahas. Tapi kita selalu mendukung Pak Presiden, Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Kalau untuk pengaktifan DPA itu mendukung, Pak?